Saya kurang tahu sih, Mbak. Udah beberapa hari ini.
Terus kalau misalkan dia mau makan, kenapa harus sampai dianterin segala?
Nah itu dia, saya kurang tahu juga tuh, Mbak.
Bapak yang minta, Mbak. Kata Bapak dia nggak boleh keluar dari sana.
Setahu saya juga dia datang udah terluka gitu.
Gue sih udah sempet nanya, cuma dia belum jawab.
Apa Om ada kaitannya dengan semua teror yang menimpa keluarga Alfahri?
Kamu.
Jangan asal. Kalau kamu belum punya bukti.
Oke Om, kalau Om nggak mengaku, tapi saya akan cari buktinya, Om. Saya permisi.
Berhentinya bikin repot saya.
Kita masuk yuk. Ayo.
Sepertinya ada yang gak beres.
Parkir di sini aja ya.
siap pa dulu tidak tuh

Katanya mau jalan-jalan.
Kok ke hotel ya?
Bar, kalau begini kita harus lapor ke bos.
Pak, itu diikutin Bu Andin.
Sekarang Bu Andin sama Nonrena ada di Hotel Grand Gardenia.
Ngapain dia di hotel?
Nggak tahu, Pak.
Bu Andin masuk ke hotel sama Nonrena.
Oke, udah saya segera ke sana.
Kita sekarang ke Hotel Grand Gardenia.
Ji, kamu tunggu di sini ya.
Gue ikutin Bu Andin ke dalam.
Supaya cari tahu informasi buat ngabarin ke bos lagi.
Mbak Leni, Mbak Yayu.
Anak buahnya papa itu udah berapa hari ya di pavilion?
Saya kurang tahu sih, Mbak. Udah beberapa hari ini.
Terus kalau misalkan dia mau makan, kenapa harus sampai dianterin segala?
Nah itu dia, saya kurang tahu juga tuh, Mbak.
Bapak yang minta, Mbak. Kata bapak dia nggak boleh keluar dari sana.
Setahu saya juga.
Dia datang udah terluka gitu.
Itu kamar pavilion, tolong siapin ya, ada yang mau nempatin.
Baik, Pak, permisi.
Akhirnya beres juga.
Gitu, Mbak, yang saya tahu.
Bang Iqbal luka. Lukanya kenapa ya? Kok mencurigakan banget sih?
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Silakan kamar 208.
Terima kasih banyak ya.

Mereka nginap.
Kenapa nginap di sini ya?
Kamu ngapain ke sini?
Ada apa ini sebenarnya, Din?
Sayang, masuk dulu yuk.
Kamu ngapain sih ke sini, Mas?
Sampai ngikutin aku segala.
Ini bukan urusan kamu ya.
Lagipula aku juga mantan istri kamu.
Jadi gak ada urusannya sama kamu.
Kalau itu aku tahu.
Ya terus.
sampai ngikutin aku segala
Ngikutin aku ke sini.
Kamu gak punya etika ya?
Andin, kalau kamu sendiri.
Kamu masih ingat kan?
Rena juga anak aku.
Jangan sampai bikin aku marah-marah di sini.
Mau pergi atau nggak aku teriak?
Aku teriak sekarang.
Kenapa sampai mereka nginep di hotel?
Seperti ini sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat siang, Ibu Mas Al. Siang, Ki. Bapak sama Bu Bos udah pulang.
Nino ngapain sih pakai nelfon-nelfon gue segala? Pasti mau nanyain Rena.
Astaga, nih orang maunya apa sih? Telepon mulu. Tapi kalau nggak diangkat tadi.
Saya telepon, saya mau nanya. Tadi saya sempat mampir ke sekolahnya Rena.
Rena bilang kamu dan juga Oma Rosa itu nggak ngantar Rena. Ada apa ya? Oh, emang saya lagi nggak.

Terus Rena waktu di sekolahan saya sempat lihat.
Ada dua orang pengawal baru, tapi ini bukan orang yang sama yang seperti.
Saya tahu bukan pengawal yang ada di rumahnya Aldebaran. Apa mereka memang pengawal baru?
Dari Al. Duh, kepo banget sih Pak Nino.